Desa di 15 kabupaten di Jawa Timur mengalami krisis air akibat kemarau panjang.
Kabupaten Gresik merupakan wilayah yang cukup parah.
Sedikitnya 30 desa di kabupaten ini terancam kekeringan.
BPBD setempat mengirimkan air setiap beberapa hari sekali ke desa-desa yang dilanda kekeringan.
Dungus adalah salah satu dari 30 desa yang dilanda kekeringan di Kabupaten Gresik.
Kemarau yang terjadi sejak Juli lalu membuat warga kekurangan air.
Sementara cadangan air hujan yang biasa disimpan di tandon pun sudah habis.
Belum adanya jaringan PDAM membuat sekitar 2.500 warga desa Dungus hanya mengandalkan air tadah hujan.
Sementara air sumur tidak bisa digunakan karena rasanya asin.
Padahal desa ini jauh dari pantai.
Jika tidak ada dropping air dari BPBD, warga terpaksa membeli air dari penjual keliling seharga Rp150.000 per 5.000 liter.
Meskipun air itu dibeli secara
Patungan, warga mengaku terbebani karena kebanyakan warga merupakan petani.
Ya beli kalau konsumsi, kalau mandi-mandi ya ambil di telaga.
Ini adalah telaga buatan yang digunakan warga sebagai tandon air hujan.
Pemanfaatannya biasanya adalah untuk pengairan sawah dan juga ladang-ladang milik warga.
Tetapi kini warga juga menggunakan air yang sebenarnya kotor ini sebagai sarana untuk MCK serta konsumsi mereka.
Kemarau membuat air telaga semakin surut.
Akibatnya, area sawah pun menjadi lahan mati.
Panenan gagal karena tidak adanya air.
Pengairannya itu tadah hujan, Pak.
Jadi sekarang itu mengandalkan tadah hujan.
Terus kalau nggak ada hujan ya seperti ini, kekeringan ini.
Jadi kita nggak bisa tanam.
Rencananya, dropping atau pengiriman air ke desa-desa rawan kekeringan di Gresik akan dilakukan sampai awal Desember nanti.
Warga bebas mengambil air yang diperlukan.
Badan Penanggulangan Bencana Jawa Timur mencatat ada 130 desa di 15.
Kabupaten yang rawan kekeringan akibat kemarau.
Pengiriman air bersih terus dilakukan sebagai solusi sementara untuk memenuhi kebutuhan air minum warga.
Rangga Umara, Gresik.